Sebelumnya, satu kasus cacar monyet terkonfirmasi sudah ada di Indonesia.
Kementerian Kesehatan menyiapkan sejumlah langkah pencegahan.
Serta menyiapkan vaksin bagi pasien penderita cacar monyet.
Langkah tersebut adalah mewaspadai gejala.
Sosialisasi dan mengedukasi masyarakat.
Agar terus melakukan perilaku hidup bersih dan sehat.
Serta menjaga protokol kesehatan.
Kementerian Kesehatan telah memberikan pedoman.
Kepada seluruh dinas kesehatan, rumah sakit, dan puskesmas di Indonesia.
Terkait penanganan cacar monyet.
Kemenkes juga menyiapkan sekitar 1.200 reagen.
Untuk melakukan pemeriksaan PCR.
Selain itu, Kemenkes juga sudah menyiapkan vaksin.
Yang nantinya akan diberikan kepada pasien penderita cacar monyet.
Dan kepada kontak erat.
Nah, untuk sementara ini memang WHO belum memberikan rekomendasi.
Untuk vaksinasi massal ya, sebagaimana halnya COVID.
Jadi saat ini ada dua atau tiga negara.
Yang sudah melakukan vaksinasi.
Dan kita juga sedang memproses untuk pengadaannya.
Dan tentu saja harus melalui rekomendasi dari Badan POM.
Nah, insya Allah ada sekitar 10.000 nanti vaksin kita adakan.
Dengan proses yang sudah kami sampaikan tadi.
Dan akan kita berikan kepada yang memang sedang.
Menderita cacar monyet dalam masa
Inkubasi dan juga kepada kontak-kontak erat.